Informasi pertama kita awali dari Cikeas, Jawa Barat.
Dalam pidato pengarahannya, Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menyatakan bahwa saat ini partainya tengah menghadapi ujian, ditinggalkan hingga ditelikung.
Berikut kami tampilkan cuplikan pernyataan SBY beberapa saat lalu.
Ini bukan kiamat.
Ini bukan akhir dari perjuangan kita.
Ini harus kita maknai sebagai ujian dan cobaan yang harus kita hadapi dan kemudian kita atasi.
Ingat, sesudah kesulitan atau di balik kesulitan ada kemudahan.
Fa inna ma'al yusri yusra.
Fa inna ma'al yusri yusra.
Kita kalau melakukan kilas balik sering menghadapi goncangan dan krisis.
Alhamdulillah, kita selalu bisa mengatasinya.
Saya yakin ini rencana Tuhan.
Dan rencana Tuhan selalu lebih indah dari rencana manusia.
Insya Allah kita akan mendapatkan yang lebih baik di masa depan.
Di sisi lain, meskipun kita dibeginikan oleh Capres Anies dan mitra koalisi kita,
Tetapi sesungguhnya kita harus bersyukur.
Bersyukur kepada Allah Subhanahu.
Bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Ya memang kita ditelikung dan ditinggalkan.
Kalau di telikungnya kita ini.
1-2 hari sebelum batas pendaftaran ke KPU.
Bayangkan seperti apa.